Marilah kita sambut.
Muhammad Anbiya Akbar, Jakarta Utara.
Nadira Alivia Mustopo, Jakarta Pusat.
Naufal Zakwan Maulana, Jakarta Barat.
Raisa Aleida Yasir, Kepulauan Seribu.
Saif Alisya, Jakarta Pusat.
Gisela Felicia Alma Tesalonika, Jakarta Timur.
Muhammad Zamir Anani, Jakarta Timur.
Fathia Ineza, Jakarta Selatan.
Munawar Aidil, Jakarta Selatan.
Casey Abreka Sembiring, Jakarta Utara.
Ilham Dwi Hatmawan, Kepulauan Seribu.
Shirley Amanda Aprilia Putri, Jakarta Barat.
Manik Margana Mahendra, Jakarta Timur.
Naila Rafa Amanda, Kepulauan Seribu.
Muhammad Nadif Ilyasa, Kepulauan Seribu.
Aurelia Adra, Jakarta Timur.
Caesar Lintang Kawani, Jakarta Barat.
Nova Raisa Kamila, Jakarta Pusat.
Muhammad Akmal Abdillah, Jakarta Timur.
Salwa Rafila, Jakarta Selatan.
Naomi Astrid Sridananti Nababan, Jakarta Barat.
Edgar Tristan Saleh, Jakarta Selatan.
Dinda Putri Darmasari, Jakarta Utara.
Russo Jordan Angelo Napitu, Kepulauan Seribu.
Lulu Tarika Al-Afifah, Jakarta Selatan.
Firmansyah Raharjo, Jakarta Selatan.
pembangunan pemerintah jakarta selatan jakarta selatan

Alvino Ibrahim, Jakarta Utara.
Prameswari Despriadri Anjani, Jakarta Barat.
Xavier Lukito Husin, Jakarta Pusat.
Sarah Tafia Muhni, Jakarta Timur.
Delvin Ripin, Jakarta Barat.
Andika Pratama, Jakarta Pusat.
Zaida Jamila Heinrich, Kepulauan Seribu.